Menteri Kesehatan bersama Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana dan Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan bertolak ke Natuna, Kepulauan Riau pada Sabtu pagi.
Keberangkatan Menkes ke Natuna untuk memastikan bahwa kondisi kesehatan WNI yang diobservasi dalam keadaan baik.
Ditemui di Halim Perdana Kusuma, Terawan menyatakan 238 WNI akan tiba di Bandara Halim pada Sabtu sore ini.
Semua sampai detik ini laporannya semua sehat. Jadi hari ini pukul 12 tanggal 15 Februari tepat waktu 14 hari masa observasi.
Seperti yang ditentukan dari WHO 14 hari. Karena itu saya bersama WHO Indonesia representatif ya akan ke sana mengecek langsung.
dan mencari penyelesaian dari wau indonesia
Kepulangan mereka ke daerah masing-masing.
Setelah pulang harus berkala.
Setelah pulang kita minta untuk Dinas Kesehatan memantau, namanya itu surveillance tracking.
Surveillance tracking itu terus dikerjakan, itu otomatis. Tapi bukan kayak intelijen diperiksa.
Enggak, itu adalah sebuah pengamatan yang sifatnya nyaman.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mardika Utama.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Halo, selamat siang Dika, bagaimana persiapan petugas di sana dalam menyambut kedatangan WNI yang diobservasi di Natuna?
Ya, selamat siang Iqbal. Saat ini saya berada di depan ruang VIP Bandara Halim Perdana Kusuma.
Tempat tadi pada pukul 7.30 pagi tadi, Menteri Kesehatan bersama dengan Kepala BNPB dan juga Menko PMK bertolak ke Natuna.
Kami masih belum melihat adanya persiapan yang sangat tampak atau sangat detail begitu terkait dengan penyambutan kepulangan dari 238 WNI yang sudah diobservasi selama 14 hari di Natuna.
Tepat pada pukul 12 nanti adalah hari ke-14 sesuai dengan rekomendasi dari WHO dalam masa observasi.
Dan tadi seperti yang dikatakan oleh Menteri Kesehatan, Dr. Terawan menyatakan bahwa sampai hari ini terpantau 238 WNI dalam kondisi sehat.
Kami masih menunggu teknis kepulangan ini apakah nanti akan mendarat di landasan udara militer Halim Perdana Kusuma atau di area komersial.
Karena kami mendapatkan dua keterangan dari beberapa sumber yang berbeda dari BNPB.
Tadi sempat Pak Agus Wibowo menyatakan bahwa 238 WNI nanti akan mendarat sekitar pukul 16.00 waktu Indonesia Barat karena berangkat dari Natuna pada pukul 14 dan akan mendarat di area komersial.
Tetapi kami juga mendapatkan informasi dari sumber kami.
Lainnya di Kemenkes dan juga dari TNI yang menyatakan bahwa ada kemungkinan juga pesawat yang mengangkut 238 WNI ini akan mendarat di base of atau di landasan bandar udara, landasan militer Halim Perdana Kusuma.
Memang ada dua opsi yang kini tengah disiapkan oleh pihak-pihak terkait, mulai dari Kementerian Kesehatan, dari BNPB, dari Pemda tempat dari mana 238 WNI itu berasal, dan juga tentunya dari TNI Angkatan Udara.
ternyata perhubungan dari pemda dan dari tni angkatan udara itu berasal dari tni angkatan udara

ternyata perhubungan dari pemda dan dari tni angkatan udara itu berasal dari tni angkatan udara
Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia langsung dari Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Terima kasih atas informasinya.